Dalam beberapa hari terakhir, solusi menekan tingginya polusi udara dengan cara menyemprotkan air ke jalan raya kerap terlihat.
Seperti yang dilakukan petugas pemadam kebakaran Jakarta Timur.
Yang melakukan penyemprotan air di Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur hingga ke kawasan Selipi, Jakarta Barat pada Jumat siang.
Sedikitnya 20 ribu liter air disemprotkan dari dua unit mobil pemadam.
Sebelumnya pada Kamis sore, dengan menggunakan kendaraan water cannon.
Petugas dari Polres Metro Jakarta Pusat melakukan penyemprotan ke sejumlah ruas jalan protokol di Jakarta.
Mulai dari ruas Jalan Merdeka, Tamrin hingga kawasan Sudirman.
Program dari Bapak Kapolda Metro Jaya untuk menyikapi fenomena suhu udara yang cukup panas, termasuk juga tingkat polusi ya.
Seberapa efektifkah penyemprotan air ke jalan untuk mengurangi polusi udara?
Menurut Profesor Tamu di Universitas Kristen Krida Wacana, Ivan Steven Jayawan,
Berdasarkan hasil penelitian di luar negeri, penyemprotan air ke jalan raya justru akan menaikkan tingkat polusi udara.
Partikel-partikel yang halus yang bermasalah itu di polusi udara PM2,5 itu malah dengan penyemprotan itu bukannya turun.
Tapi malah kemungkinan besar naik.
Karena banyak mineral-mineral di dalam air tersebut yang kalau air tersebut terevaporasi.
Malah mineral ini menyumbang ke polusi udara itu. Jadi bukannya turun malah naik. Sementara.
Ivan menambahkan, besarnya partikel udara PM2.5 tersebut adalah 30 kali lebih kecil daripada diameter rambut manusia.
Dan tak bisa tersaring bulu hidung. Jika terhirup akan berpotensi tersangkut di paru-paru manusia.
Tim Liputan CNN Indonesia.